Sandiwara pura-pura gak sengaja ketemu karena ada Reva.
Kamu ngerti kan?
Jadi aku udah ngaturin.
Buru-buruan siapin pemotretan.
Itu Boy itu dateng ke sini.
Yang tadi ya.
Emangnya untuk iklan apa sih, Bu?
Kita kan belum ada proyek iklan yang.
Mary udah.
Kamu jangan banyak tanya. Udah sih, sana sana.
Mary terus bilang.
Iya, saya mau jodohin model itu sama.
Anak ganteng dateng juga.
Yes, duduk, duduk sayang.
Yang ganteng, mama ini ada pemotretan.
Jadi mama butuh.
Buat dipasangin sama model dari kantor mama ini.
Mau dipasangin sama siapa lagi sih, Ma?
Sekarang siapa lagi?
Yang jelas bukan Adriana lah.
Adriana kan udah kadalin mama.
Gak mau mama dikadalin terus.
Yang ini model lain, Boy.
Yang ini modelnya tuh.
Lebih fresh, lebih cantik.
Dan yang jelas lebih muda.
Eh, tunggu ya, tunggu ya.
Tolong kamu ajak Clara masuk ke kantor saya ya.
Suka aneh deh.
kan boy itu bukan model mah
Kan Boy itu bukan model, mah.
Kamu emang bukan model, tapi kamu ganteng.
Lagian ini bukan kemauan mama.
Ini adalah kemauan si klien.
Jadi mama harus gimana dong?
Kan kamu tadi udah bilang oke mau bantuin mama.
Maaf Bu, Ibu panggil saya ke ruangan.
Iya betul, masuk masuk nak.
Hai, Clara. Boy.
Kamu yang juara MMA kemarin kan ya?
Clara, kamu tahu Boy?
Em,
Iya, Bu, kebetulan saya juga suka bela diri.

Si Boy juga ngelatih loh di perguruan.

Usah kasih tahu juga, Ma.
Gak usah malu-malu kali nak, gak apa-apa tau.
Yang ada putih putihnya itu.
Iya sih, cuman.
Aku belum pantas lah ngajar di situ.
Soalnya kan aku juga harus banyak belajar soal bela diri.

Sombong ya Bu ya ternyata.
Oh, baik sekali sih Boy.
Ngomong apaan sih, cocok-cocok mulu dari tadi.
Mama lagi seneng aja.
Soalnya kalian ini cocok.
Jangan gitu mukanya, senyum dong.
Sama sama seneng bela diri.
Kamu ini punya hobi yang sama.
Ini bagus ini.
Buat pemotretan nanti tuh bagus.
Itu maksudnya mama.
Studionya udah ready atau belum.
Duduk, duduk, duduk, duduk, duduk, duduk, duduk.
Ya, Mama lewat dulu di sini.
Tapi mama kamu benar, Boy.
Aku emang suka bela diri sih.
Dulu aku sempat ikut karate gitu waktu SMP.
Tapi sempat berhenti dan.
Ya emang bagus sih.
Kalau ikut bela diri.
Kita bisa ngejaga diri kita sendiri.
Dan buat kesehatan kita juga.
Iya bener banget.
Tapi di tempat latihan kamu bagus gak sih, Boy?
Kalau kayak gitu jangan tanya sama aku.
Iya juga sih.
Kamu kan pelatih di sana ya.
jangan mintah dua lo naik mobil
Lu lebih aman daripada orang yang naik motor.
Kalau sampai kecelakaan lagi gimana?
Gue habis ribut sama orang.
Ribut sama siapa lo? Siapa udah ngajar lo?
Aku juga nggak tahu.
Lo sih pakai acara mencar. Begini kan akibatnya.
Buruan jalan yuk.
Hah, Reva berhasil juga gue pancing untuk ngikutin gue sampai ke sini.
Alex? Ganteng? Kamu kok bisa ada di sini?
Eh, Lex, duduk.
Kita pura-pura nggak sengaja ketemu karena di sini ada Reva yang lagi merhatiin kita.
Sandiwara pura-pura gak sengaja ketemu karena ada Reva.
Kamu ngerti kan?
Jadi aku udah ngaturin kamu ngedate sama Reva.
Ngedate ya. Oke?
Yah, ketahuan dong gue di sini.
Sayang, kamu ngapain sendirian?
Mama gak sengaja ketemu Alex di sini.
Karena sebenarnya mama juga ada janjian sama temennya mama di sini.
Pasti kamu juga kenal kok Tante Marisa.
Jadi lebih baik daripada kamu sendirian, gabung aja sama kita.
Ya kan, ganteng?
Wah, berarti bener nih kata Surti.
Berarti nanti Boy bakalan datang juga ke sini.
Kayaknya gue mendingan tetap di sini aja deh.
Nah, jangan kaku dong, Boy. Smile.
Kayaknya nih Clara cukup potensial untuk gantiin si Adriana.
Paling enggak sekedar buat nyaingin si Reva.
Jangan sampai Reva melenggang bebas tanpa disaingi.
Kok model ceweknya bukan Adriana sih, Bu?
Kenapa cewek itu sih, Bu?
Kan Adriana tuh lebih bagus, Bu.
Gak kayak cewek itu tuh.
Kayaknya kurang bagus, Bu.
Kamu atau saya sih yang digaji?
Gini nih, kelakuan orang yang masih digaji.
Udah cepetan deh, jepret.